Berbeda dengan suasana Idul Adha di tanah air,
Di New York City tidak ada pemandangan kambing dan sapi diperjualbelikan di pinggir jalan.
Bahkan, pemotongan hewan kurban harus dilakukan di rumah jagal khusus di luar kota New York.
Masjid Indonesia Al-Hikmah berada di kawasan Queens, New York.
Namun jemaahnya memilih untuk mendistribusikan kurbannya ke tanah air.
Salah satu alasannya karena warga yang berhak menerima kurban.
Lebih mudah ditemukan datanya di Indonesia. Allahu Akbar. Kita soalnya di sini ke satu kita kurang paham memotongnya di mana, terus juga orang-orangnya yang akan dikasih itu agak sedikit sulit ya untuk datanya mencarinya. Keduanya juga susah untuk memotong dan untuk memotongnya di sini. Jadi kita salurkan ke Indonesia aja gitu, yang sudah pasti.
Tahun ini, Masjid Al-Hikmah distribusikan uang kurban untuk 37 kambing dan 2 sapi, total 8.700 dolar Amerika Serikat, melalui masjid dan yayasan di Pulau Jawa dan Sulawesi. Allahu Akbar. Berbeda dengan di Indonesia, harga kurban di New York City berbeda-beda tergantung dengan tujuan kurbannya. Karena masyarakat muslimnya berasal dari negara yang berbeda-beda, jadi banyak warga
Di sini yang memilih untuk kurban secara online ke negara asalnya. Misalnya kalau mau berkurban.
Untuk negara tujuan Bangladesh, misalnya untuk pengungsi Rohingya.
Sementara untuk kurban kambing yang didistribusikan ke wilayah New York City.
Sementara ke negara Timur Tengah yang dalam kondisi konflik.
500 dolar.
Fenomena kurban online jadi pilihan yang jamak.
Khususnya bagi Muslim pendatang di New York.
Hal ini dilakukan juga oleh Mega.
Diaspora Indonesia yang sudah 5 tahun tinggal di kota New York.
Sebenarnya kita nyari tahu juga sih di sini gitu kan.
Dan pemotongan juga nggak di sini pastinya.
Di New York nggak ada pemotongan, jadi mereka biasa kirim ke luar negeri.
Jadi pas kita dengar gitu, kayaknya mendingan kalau kirim ke luar negeri sekalian aja kirim.

Dan berasal dari masa perbudakan Amerika Serikat dulu.
Serta pendatang dari setidaknya 75 negara yang berbeda.
Dari kota New York, Randy Wicaksana, VOA.